Keluarga Suryanto, salah satu awak kapal yang disandra Abu Sayyaf di Filipina, tidak tenang mengingat tenggat yang semakin dekat untuk pembayaran uang tebusan kepada penyandera.
Rumah orang tua Suryanto di Kelurahan Gilireng, Kecamatan Gilireng, Wajo, Sulawesi Selatan menjadi ramai karena para kerabat berkumpul.
Mereka tegang menunggu informasi mengenai Suryanto yang menjadi sandera Abu Sayyaf.
Istri Suryanto, Andi Tahirah, menerima informasi terakhir Rabu pagi. Pihak perusahaan menanyakan identitas Suryanto yang sudah 8 tahun menjadi pelaut.
Keluarganya bisa berharap kepada pemerintah dan perusahaan agar Suryanto bisa kembali dengan selamat.
Kami cuma berharap keselamatan untuk anak kami agar dikembalikan segera.
Kami berharap kepada pihak pemerintah agar terus.
Memperhatikan keluarga kami yang ada di sana.
Andi Tahirah, istri Suryanto, anak buah kapal Brahma 12 syok setelah tahu suaminya ikut disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Di kediaman orang tua Suryanto di Gilireng, Wajo, Sulawesi Selatan, Andi mengungkapkan suaminya pergi berlayar setelah menyaksikan kelahiran bayi mereka, Andi Nadia.
Suryanto baru sebulan menandatangani kontrak kerja selama 6 bulan dengan perusahaan yang saat ini ia bekerja.
Sebelumnya ia bekerja di perusahaan perkapalan lain dan biasa membawa solar.
Lahir anaknya, berangkat dia ke Banjarmasin.
Di perusahaan ini.
Bapak dikontrak berapa lama di sana?
Belum ada satu bulan kejadian.
Kalau Bapak di.
Di kapal.
bapak di kapal
Apa nih?
Dia katanya.
Masinis 2.